Mahalnya harga daging sapi di pasaran membuat warga kini mulai kesulitan mendapat daging sapi dengan kualitas yang baik.
Pasalnya, stok daging di sejumlah pasar tradisional kini mulai langka.
Sementara di Tuban, instruksi Presiden harga daging sapi harus di bawah Rp80.000 justru menuai penolakan dari sejumlah peternak sapi.
Harga daging sapi di beberapa wilayah di Jawa Timur semakin tidak terkendali.
Instruksi presiden yang menghendaki daging sapi turun menjadi Rp80.000 per kilo masih jauh dari target.
Di pasar tradisional Pucang, Surabaya, tidak hanya masih menyentuh harga Rp110.000 per kilogram.
Harga daging juga diikuti dengan kelangkaan distribusi stok beberapa pedagang.
Sejumlah pedagang mulai mengeluh kehabisan stok.
Kondisi ini mulai meresahkan pedagang yang khawatir adanya kenaikan harga daging sapi yang lebih tinggi.
Ya, kalau kenaikan sih mesti ada. Soalnya gini kan barangnya sudah mulai sulit, apalagi habis ini Lebaran.
Sedangkan para pembeli daging sapi merasa berat dengan kenaikan harga ini.
Dia berharap harga daging sapi bisa sesuai dengan pernyataan Presiden Joko Widodo, yaitu Rp80.000 per kilogram.
Seperti Pak Jokowi 80.000. Oh, gitu. Turun, Pak ya? Iya.
Sementara di Tuban, instruksi presiden justru menuai penolakan dari para peternak sapi.
Mereka menganggap instruksi itu justru menghancurkan nasib para petani sapi.
Sebenarnya di Tuban, aktivitas jual beli ternak sapi di pasar hewan mengalami kenaikan hingga 3 kali lipat dibandingkan pada kondisi sebelumnya.
Jika sebelumnya transaksi ternak sapi
sebenarnya transaksi tenak sapi hanya mencapai enam puluh tujuh puluh ekor per hari
Kini penjualannya bisa mencapai 200 ekor sapi per hari.
Distribusi stok sapi hidup juga mengalami peningkatan hingga mencapai 1.200 ekor sapi tiap harinya.
Harganya sama dengan bulan-bulan yang lalu.
Tidak ada kenaikan, jadi tetap mahal.
Harga sapi bila dibandingkan dengan tahun-tahun.
3 tahun yang lalu.
Meskipun telah ada instruksi presiden, tetapi pemerintah sendiri belum dapat memberikan prediksi pasti harga sapi akan turun dari level di atas Rp100.000 per kilogramnya.
Tim Liputan, Jawa Timur.